Rasa disebut itu wes ya. Itu ya, makin banyak pilihan makin baik.
Seperti di Solo, makin banyak calonnya makin baik dan juga makin bagus juga.
Kalau makin banyak anak-anak muda.
Yang ikut berkompetisi siapa? Mas Diko, Mas Daryono, Mas apa lagi?
Mungkin Pak Hendy, Bu Ita, segala macam kan banyak sekali tokoh-tokoh.
Rasa disebut itu wes ya. Itu ya, makin banyak pilihan makin baik. Hah?
Tapi mereka juga membawa nama Mas Gibran loh, padahal Mas Gibran kan kiprahnya di Solo bukan di Jogja.
Sopo? Masih kan banyak.
Masih menjabat, saya kurang tahu ya. Tanya Pak Kapolda.
Artinya juga sah aja ya kalau untuk membawa nama Mas Gibran ke Pilgub ya? Ya.
Ya, saya berharap semua calon nanti berkompetisi dengan baik.
Bertemu dengan warga sesering mungkin.
Mencari permasalahan-permasalahan yang ada di Jawa Tengah. Ya, siap. Saya Agin.